Dan langsung saja kita akan membahas tentang bagaimana polemik pendirian pabrik semen di Kendeng di Jawa Tengah ini.
Langsung saja dengan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo yang tersambung melalui satelit di Jawa Tengah.
Pak Ganjar, selamat malam.
Ya Mas, selamat malam.
Baik, kemudian saya akan sapa yang ada di studio, M. Isnur yang merupakan aktivis yang mendampingi warga Kendeng.
Selamat malam Mas Isnur.
Dan kami masih mencoba menghubungi salah satu petani kendeng juga, Ibu Gunarti, yang kemarin juga sempat bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Baik, saya langsung akan ke Pak Ganjar.
Pak Ganjar, kita seharian kemarin begitu mendengarkan versi aktivis, kemudian mendengarkan versi juga para petani dengan protesnya.
Kemudian ada yang merasa sedih dan menangis di istana.
Pak Ganjar sendiri bagaimana melihat hal ini begitu Pak, perkembangan dari bahkan jawaban Presiden kemarin yang membuat sedih para pendemo begitu.
Ini dikembalikan koordinasinya dengan Gubernur Jawa Tengah.
Ya, kalau statement itu dari Presiden dikembalikan ke saya kira Presiden sudah berada pada track yang benar begitu ya.
Maka kalau memang itu diserahkan dan saya harus mengambil keputusan semuanya, saya akan ambil keputusan semuanya.
Kita panggil men, saya panggil kementerian, mungkin juga teman-teman dari KSP gitu, biar semua dalam koordinasi saya saja.
Itu jauh lebih cepat nanti.
Saya senang bisa membuka dialog.
Kalau memang itu saya harus menyelesaikan semuanya, saya siap.
Sebelumnya bagaimana sih koordinasi dengan para warga yang memprotes aksi ini?
Tentu saja warga mengatakan tidak satu dua kali berkoordinasi bertemu dengan Anda, Pak Ganjar.
Oh iya, jadi sebenarnya kan ini ada teman-teman yang menolak ya.
Jadi ada pabrik ini di Rembang.
Mungkin selama ini kan ceritanya kendeng ya.
Kendeng itu alurnya panjang sekali.
Ada di Pati, ada di Rembang ya. Baik. Nah,
Sementara ini yang dibicarakan seolah-olah ini satu titik.
Tidak, ini banyak titik.
Jadi dulu setelah saya jadi gubernur, halo.
Ya, silakan silakan Pak Ganjar. Kami mendengarkan, Pak.
Anda mendengarkan saya ya?
Saya mendengarkan, Pak.
Oh ya, sorry, suaranya agak feedback sedikit.
Dulu Semen Indonesia ini akan berdiri di Pati.
Ya, setelah saya jadi gubernur saya pelajari saat itu.
Maka dia pindah ke Rembang.
Di Rembang prosesnya itu setahu saya, jadi gubernur saya baca SK Gubernur.
Sebelum saya waktu itu tahun 2012, mulus-mulus saja.
Tidak ada persoalan.
Jadi persoalan kemudian, ya kemudian pabriknya sudah mulai dibangun.
Konstruksi sudah mulai dilakukan.
Sekarang di sana masih.
Saya komunikasi dengan Mas Guntutno, Mbak Gunarti dari awal.
Dari awal, dari awal.
Makanya pada saat pengajuan semen baru di Pati saat itu saya sampaikan.
Coba, ayo teman-teman, ini mau ada pabrik ya berdiri di Pati.
Tolong jangan sampai seperti yang ada di Rembang nanti telat.
Namun karena izin semen di Pati itu.
Oleh Pati Pati, maka saya tentu sama saya kira sikap saya dengan Presiden.
Berikan kewenangannya penuh kepada Bupati Pati.
Dan kemudian digugat juga yang di Pati itu oleh teman teman ini.
Dan pada saat itu gugatannya pertama menang, terus kemudian apa namanya sampai ke kasasi, sekarang kalah.
Artinya, Pati bentar lagi akan berdiri pabrik semen.
Di Rembang sudah berdiri.
Nah, sementara memang teman-teman yang menolak ini ada yang orang Rembang, ada yang orang Pati.
Ada orang Grobogan, ada orang Kudus.
Dan itu saya kira yang dikoordinir oleh Mas Guntutno.
Sehingga kemudian yang terjadi sekarang, kalau saya tidak salah, keinginan kawan-kawan adalah.
Pokoknya pabrik tidak berdiri kan begitu.
Dan Pak Abednego itu waktu dialog dengan saya, kan tidak bicara menutup pabrik. Kita

Bagaimana agar lingkungan tidak rusak begitu. Itu untuk
Menteri Lingkungan Hidup juga sama, Bu Menteri BUMN juga.
Tidak ada cerita menutup pabrik ya.
Pada saat Semen Indonesia.
Nama, lokasi, lebih kecil lagi.
Tata cara penambangan.
Menjadi sebuah keputusan.
Maka pada saat itu.
Karena di dalam putusan pengadilan sendiri.
Dikatakan di atas.
Cekungan air tanah boleh dilakukan penambangan.
Bangsa dan negara.
Itu yang menjadi bahwa tidak ada larangan.
Di antara cekungan air tanah.
Itu ada penambangan ini.
Putusan PK loh ya. Oke.
Saya tidak akan lagi mengangkat.
Mengangkat persoalan bukti yang dipakai.
Adanya Ultraman, Power Ranger.
Saya lupakan deh.
Baik, baik. Kita bicara aspek lingkungannya.
Ceritanya berkembang ke mana-mana.
Banyak juga pertanyaan masuk ke saya.
Ini kan kasihan Pak petani.
Baca sejarahnya yuk.
Daerah di situ itu, area penambangan hari ini.
Apakah daerah subur?
Namanya dicangkul, diolah oleh petani.
Petani yang menolak hari ini.
Ada nggak yang tanahnya
Saya perlu diklarifikasi.
Dan pada saat saya.
Saya cabut dulu putusannya.
Kita melaksanakan putusan PK.
Lalu pada saat sebelum saya mencabut itu,
Sudah ada usulan adendum.
Maka setelah saya mencabut putusannya,
SK itu saya cabut.
Kemudian PTSI itu.
Mau mengajukan lagi.
Baik, Pak Ganjar.
Apa yang ada di dalam putusan PK.
Baik, Pak Ganjar.
Pada saat itulah.
Dan kemudian ada proses penilai.
Oleh Komisi AMDAL lagi.
Pro dan yang kontra.
Agar bisa menunjukkan.
Ini akan merusak lingkungan atau tidak.
Mengakhiri sesi ini.
Dengan kata-kata kira-kira begini.
Setelah komisi penilai AMDAL itu.
Semua pakar merekomendasikan.
Dasar yang saya pakai bahwa.
Menandatangani ya.
Itu tidak melanggar.
Dan terakhir saya mau sampaikan ya.
Semen Indonesia sampai hari ini.
Belum beroperasi loh ya.
Tolong dicatat, itu belum beroperasi sama sekali loh.
Itu aja informasi yang bisa saya bagi. Pak.
Baik, Pak Ganjar, nanti kita akan kembali lagi ke Anda ya.
Ini menarik sekali banyak hal-hal yang Anda sampaikan tadi.
Menarik juga soal apakah daerah itu sebelumnya adalah yang daerah subur.
Apakah memang daerahnya itu diolah petani?

diolah petani lokal

apakah memang punya tanah juga
Karena sebelumnya sudah dilibatkan nih Mas Isnur.
Saya juga akan nanti bertanya kepada Ibu Guntarti.
Yang sudah kami berhasil hubungi.
Tapi kami jeda terlebih dahulu, kami akan segera kembali setelah jeda berikut.
kami akan segera kembali setelah jeda berikut
Penjelasan panjang lebar dari Gubernur Jawa Tengah.
tadi sudah kita dengarkan di segmen sebelumnya
Sekarang akan saya tanyakan kepada Ibu Gunarti.
Salah satu petani kendeng.
Yang kemarin begitu.
Sempat masuk ke istana.
Bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Tapi reaksinya sedih setelah mendengar jawaban Presiden Joko Widodo.
Bu Gunarti, selamat malam.
Selamat malam, Mas Indra Maulana.
Ceritakan kepada kami mengapa saat
Kemarin tuh Anda sedih.
Anda menangis di istana.
Ketika setelah mendengar jawaban.
Karena ketika saya tanyakan tadi kepada
Pak Ganjar Pranowo bahwa ketika jawaban.
Presiden adalah menyerahkan kembali koordinasinya.
Dengan Gubernur Jawa Tengah.
Itu adalah jalur yang benar?
Kenapa saya sedih? Pertama,
Dulur-dulur dari Kendeng itu sampai.
Mengecor kaki di depan istana.
Selama satu minggu itu belum ada.
Ketemu sama Pak Jokowi dan.
Kemarin saya bisa ketemu langsung.
Sama Pak Jokowi memang.
Saya ingin bercerita.
Ibaratnya saya anak mau melapor ke orang tua.
Apa yang terjadi di Kendeng.
Bagi kami itu sudah melanggar.
Apa yang jadi putusan presiden.
Karena waktu tanggal
Warga Kendeng itu kan.
Sudah ketemu sama Pak Jokowi.
Dan beliau bilang.
KLHS untuk Pegunungan Kendeng.
Di seluruh pegunungan Kendeng dilakukan.
Dan waktu itu.
Beliau juga bilang.
Berjalan, semua aktivitas.
Di Pegunungan Kendeng harus berhenti.
Termasuk izin-izin pun jangan dikeluarkan.
Mulai awal sampai saat ini.
Itu nggak diindahkan.
Sama Gubernur Jawa Tengah.
Nah, kami harus
Tanya ke siapa ya?
Mengingatkan itu kan kewenangan presiden.
Tapi ketika melihat di lapangan.
Seperti itu ya.
Saya memang kepinginnya ketemu sama Pak Presiden.
Tapi ketika Pak Presiden bilang
Seperti itu ya.
Terus ini bagaimana?
Kalau orang desa saja salah.
Itu saja sudah.
Melanggar kesalahan peraturan saja sudah.
Nah ini apa?
Apa hukumannya gitu loh.
Anda sudah bertemu dengan presiden?
Ada 17, Boleh diulangi.
17 warga dari Kendeng, ada Pati, ada Blora.
Ada Grobogan dan ada Rembang.
Baik, boleh diulangi sekali lagi.
Apa yang disampaikan Presiden saat 2 Agustus 2016 itu?
Presiden bilang bahwa adanya.
Perlunya adanya KLHS.
Kajian lingkungan hidup strategis.
Untuk di Pegunungan Kendeng.
Bukan hanya di Rembang, tapi di seluruh pegunungan Kendeng.
Dan semua ketika KLHS ini berjalan.
Semua kegiatan yang ada di Pegunungan Kendeng harus berhenti.
Pabrik semen, dan izin-izin jangan sampai keluar dulu.
Izin, izin jangan.
Jadi permintaannya perlu ada kajian dan izin-izin jangan sampai keluar terlebih dahulu ya.
Tapi sebelumnya Ibu Gunarti sempat berkoordinasi, berdialog.
Dengan Gubernur Jawa Tengah tidak?
Sebelumnya untuk ini, untuk kajian ini.
Kalau untuk yang ini justru kan Pak Gubernur kalau tidak salah kan sudah diperingatkan.
Sama menteri supaya izin itu pun jangan dikeluarkan terlebih dahulu.
Ibu Gunarti dengan teman teman lain warga Kendeng begitu.
Sudah pernah berdiskusi, berdialog dengan Pak Gubernur belum?

Warga Kendeng dengan apa yang dilakukan memprotes itu karena memang ya kita menaati rembukan presiden itu, Mas.
Pak Ganjar itu selalu bilang bahwa akan memfasilitasi untuk ketemu dari orang yang pro, yang kontra atau maupun semen.
Tapi sampai saat ini itu belum pernah kami merasakan diketemukan semua.
Belum pernah. Kalau saat ini mau diketemukan itu sudah tidak ada gunanya.
Baik, sebelum saya ke Mas Isnur ya, saya akan minta tanggapan jawaban dari Pak Ganjar.
Pak Ganjar, bagaimana Pak Ganjar ketika 2 Agustus 2016 disebutkan Presiden sudah meminta untuk ada kajian terlebih dahulu, jangan ada izin-izin yang dikeluarkan terlebih dahulu begitu Pak?
Kan setelah putusan pengadilan saya harus keputusan.
Ada batas waktunya kan. Ya.
Maka pada saat itu.
Harus menindaklanjuti.
Ya. Ya, kalau kemudian keputusan saya tindak lanjut.
Saya juga harus memutuskan.
Atas apa yang diusulkan oleh.
Pabrik semen sendiri.
Semua ada batas waktunya.
Karena ini berkaitan dengan.
Saya punya konsekuensi itu.
Jadi kalau Mbak Gunarti itu.
Nang omahku ya kerep. Bahkan sebelum putusan.
Mbak Gunarti ini ke rumah saya. Sering gitu ya? Ke rumah saya.
Kalau merasa tidak ditemukan.
Nggak penting ya nggak apa-apa.
Saya memang agak jadi kaget dengan Mbak Gunardi.
Beliau tidak begini.
Halus merasa tidak ditemukan.
Bahkan pada saat dua-duanya.
Nggak bertemu sendiri atau bareng.
Bahkan pada saat komisi.
Nilai AMDAL itu mau menilai.
Kontra itu saya undang resmi.
Jadi yang kontra silakan datang.
Walhi tidak datang.
Saya mendengar katanya nggak boleh.
Bergerak itu dari wali pusat.
Jadi Mas, saya hanya ingin memberikan ruang terbuka.
Ada aturannya.
Dan ini 60 hari ditindaklanjuti.
Ini 10 hari ya ditindaklanjuti.
Maka saya ada framework.
Pak Ganjar, biar clear Pak Ganjar. Tidak sulit. Ya.
Kalau ini mau dikatakan.
Punya negara nih ya.
Kalau BUMN punya negara gampang saja.
Berarti hari ini tidak akan ya, tidak akan kita laksanakan ya.
Ini sementara kita freeze.
Sementara kita freeze ya.
Sudah keluar kan sudah keluar.
Jangan beroperasi dulu.
Jangan jalan dulu.
Tunggu KLHS khusus untuk Rembang.
Karena keputusan kita.
Rapat dengan menteri.
Kantor Menteri KLH itu.
Nanti seluruh Kendeng ini akan dibuat KLHS.
Dikhususkan untuk Rembang dulu.
Maka kalau boleh kita bertanya,
Maka kita akan sepakat.
Sebelum itu beroperasi.
Meskipun menang di MA.
Maka tadi secara off air saya mendengar.
Tidak prudent ya.
Saya tidak perlu denda.
Karena seluruh pakar kita datangkan.
Kita minta untuk diuji.
Pak Ganjar, saat mendatangkan pakar-pakar itu.
Saat mendatangkan pakar-pakar itu.
Apakah seperti Bu Gunarti ini dilibatkan juga?
Itu di MPPK-nya datang.
Mas Tri ini datang.
Saya kasih kronologinya.
Saya kasih videonya.
Kalau CNN mau.
Anda mau melihat rapat KLHS itu perdebatannya seperti apa?
Sampai belum ada hasilnya.
Nanti perdebatan rapat di dalam.
Komisi penilai Anda seperti apa.
CNN mau tak kasih deh rekamannya.
Full, Anda boleh analisis.
Saya hanya ingin mengedukasi kita semua termasuk saya sendiri.
Kalau saya transparan.
Saya sampaikan secara terbuka.
Bisa menilai begitu.
Sehingga saya di WA oleh Mas Teten.
Ganjar keputusannya adalah.
Maka kemudian ini mau kita jalankan.
Kalau Pak Presiden menyampaikan kepada saya,
Tidak sulit buat saya.
Kita akan menunggu KLHS.
Tapi saya juga tidak melanggar.
Saya juga tidak melanggar acuan.
Tinggal sekarang kebijakan saja.
Mau dialog, dialog.
Sunarti sekarang sudah terlambat.
Nggak mau dilatih, apa itu kan hak ya.
Baik Pak Ganjar. Baik Pak Ganjar.
Gini, coba aja nanti ditanya Mbak Gunarti kira-kira.
Hujannya di Pati atau di Rembang.
KTP saya setuju loh ya.
Saya hanya akan berdiri coba di tengah saja. Dan
Sorry, sekarang saya mau buka saja.
Saya mau buka saja dengan CNN.
Setelah dulu itu saya menyampaikan.
Karena potensi yang seperti ini akan bisa menimbulkan.
Konflik sosial tinggi termasuk lingkungan.
Ke depan itu.
Dengan existing pabrik semen sekarang.
Kira-kira cukup apa enggak.
Saya sudah mengajukan surat moratorium.
Untuk seluruh pabrik semen.
Artinya begini ke depan.
Ini ada semen Grobogan yang siap beroperasi.
Siap konstruksi maksudnya.
Ada PT SMS.
Akan juga berkonstruksi karena sudah menang di MA.
Kalau itu memang sepakat semuanya.
Maka yang sudah ada.
Yang eksis sekarang di Jawa Tengah itu ada.
Yang ada di Banyumas.
Ada semen Holcim.
Yang ada di apa namanya.
Ya, ya sudah itu saja yang berjalan.
Baik, baik Pak Ganjar.
Yang lain kita free saja.
Ganjar ya. Saya tidak keberatan.
Tapi saya keberatan. Bahkan saya minta pada Semen Indonesia.
Karena salah satu polemik dari perdebatan ini adalah.
Apakah warga sekitar kita mendapatkan pekerjaan?
Bisa mendapatkan keuntungan ekonomi.
Itu dibikin warga memiliki saham.
Dan itu saya sampaikan sama Menteri BUMN.
Kalau itu ada.
Bisa dinikmati panjang.
Satu persatu dulu Pak Ganjar ya. Kita
Kontrol bareng-bareng. Oke Pak Ganjar, penjelasan panjang sekali.
Kita ulas satu persatu dulu.
Karena kita harus klarifikasi apa yang disebutkan Pak Ganjar tadi misalnya.
Tadi disinggung soal prudent bahwa.
Kajiannya sudah dilakukan secara lengkap sebenarnya.
Kalau menurut cerita Pak Ganjar tadi.
Sebenarnya cerita juga, nanti saya butuh jawaban dari Bu Gunarti bahwa.
Dilibatkan sejak awal, bahkan sebelum penandatanganan izin itu bukan.
Gunarti berkunjung ke tempat Pak.

Apa yang kemudian sekarang seolah olah sepertinya tidak ada koordinasi.
Apa namanya, tidak patuh.
Tidak sesuai prosedur dari Gubernur Jawa Tengah ini. Gini.
Alasan yang sama itu diberikan kepada kita.
Kepada masyarakat di AMDAL yang pertama.
Di izin yang pertama.
Udah ada pakar, udah disidangkan, udah sangat prudent dan lain-lain.
Nyatanya hakim menemukan kok.
Banyak bolong, banyak kesalahan di sana sini.
Hal yang sama terjadi kali ini.
Kami menemukan banyak kesalahan.
Tidak belajar dari yang sebelumnya.
Selalu bilang, kalian kan nggak menuntut pabrik tutup.
Gak ingat pasal 40 Undang-Undang Lingkungan Hidup.
Kalau izin lingkungan hidup itu dibatalkan.
Kalau izin kegiatan dibatalkan, maka ditutup pabriknya.
Itu logika yang disembunyikan, nggak disampaikan ke publik.
Dari sini juga kita bisa melihat bahwa.
jadi artinya sebenarnya gak perlu disampaikan
Adendum tuh Mas, di mana-mana adendum itu.
Itu masih ada.
Bikin rumah, ya kan pokoknya.
Tapi adendumnya pertambahan, tambahan, tambahan.
Di Undang-Undang Lingkungan Hidup, izin lingkungan juga ada adendum.
Nah, ini bikin adendum tapi izin lamanya nggak ada.
Ini tambahan, tapi pokoknya dibatalkan.
Adendum ke yang mana?
Jadi nggak bisa dipakai itu ya?
Di sini ada kayak ada salah langkah.
Ada salah kira.
Ini hukum dipermainkan.
Seolah-olah ada perintah MA untuk memperbaiki.
Putusan dengan cara adendum gitu loh.
Tapi adendum menurut pasal 50.
Izin lingkungan PP itu salah, nggak seperti itu maksudnya.
Harusnya buat izin yang baru.
Proses yang baru.
Sehingga apa yang terjadi?
Karena yang lama sudah dibatalkan.
Begitu cepat prosesnya.
Sekarang di izin lingkungan.
Yang baru itu seolah-olah dasar.
Izin lingkungan adalah permohonan AMDALnya.
Ada perintah SK.
Pak Gubernur Jawa Tengah.
enam belas januari dua ribu tujuh belas
Tapi yang nggak pernah disampaikan ke publik adalah.
Ada rapat antara Badan Lingkungan Hidup dengan PT Semen.
Di bulan Desember.
Bulan November.
Di situlah rapat antara PTSI dengan Badan Lingkungan Hidup.
Merumuskan ada adendum.
Jadi SK Pak Gubernur di Januari.
Itu kayak semacam pengesahan dari adendum yang disebutkan.
Di rapat antara semen dengan pemerintah.
Ini kenapa teman-teman sampai ke Pak Jokowi?
Karena udah gemes, udah.
Ya ampun, cara apa lagi yang harus kami lakukan?
Maksudnya banyak celah yang dilakukan di sengaja.
Mahkamah Agung sudah.
Dan cara-cara kemudian sangat cepat.
Pertanyaan besar, kenapa warga walk out?
Proses yang dilakukan di proses penilaian AMDAL itu salah.
Gubernur Ganjar tuh SK tanggal 16 Januari.
Satu hari berikutnya.
PT Semen sudah memberikan dokumen yang beribu-ribu lembar.
Hanya satu hari.
Berikutnya, hari berikutnya.
Sudah ada nama-nama komisi penilai AMDAL.
Dan tanggal untuk sidang tanggal 2.
Di samping putusan MA yang bermasalah, Mas.
Warga juga penuh harapan.
Dalam hukum ini ada namanya asas pengharapan yang harus dijadikan oleh pemerintah.
Agustus tahun lalu Jokowi menjamin.
Kalau KLHS belum selesai, nggak ada izin-izin tambang.
Makanya kemudian 16 Januari sebelum Pak Ganjar buat SK.
Tadi pagi saya dialog dengan Bu Menteri, Bu Siti.
Bu Siti ngeluarin surat 16 Januari.
Pak, kawasan yang sekarang ada tambangnya ini, tambang ini.
Indikasinya ada kawasan bentang alam kars.
Yang harus dilindungi, nggak boleh tambang.
Ada satu lagi unsur yang belum.
Makanya tunggu dulu, jangan dulu keluarin izin.
Ini nggak dihormatin, ini nggak.
Alasannya tadi karena setelah ada keputusan persidangan katanya.
Mengeluarkan izin tersebut.
Makanya kemudian seolah-olah.
Ini kan hanya memihak kepada permohonan semen aja.
Dia nggak mempertimbangkan janji Jokowi.
gak mempertimbangkan rekomendasi jokowi
gak mempertimbangkan rekomendasi bumt
Mempertimbangkan asas kehati-hatian yang diberikan oleh.
Tapi masalahnya sekarang ketika kemarin dia.
Disampaikan oleh Pak Jokowi walaupun Agustus.
Sudah pernah menyatakan yang cukup firm itu.
Tapi begitu kemarin ternyata hal yang berbeda.
kita ulas lebih lanjut ya setelah jeda
Kita break terlebih dahulu. Kami masih akan melanjutkan bahasan ini.
Setelah jeda berikut. Tapi rupanya masih terputus karena memang saat kami.
Izin mengeluarkan SK. Nah, ketika sekarang didatangin lagi presiden, karena mungkin tadi Anda sebutkan juga warga sudah gemes.
Itu juga ada perubahan di Pak Jokowi. Kita bertanya ini, apa yang melatar belakangi perubahan sikap Pak Jokowi? Siapa yang membisiki, yang ngasih advice dan lain-lain? Tentu Pak Jokowi nggak ngerti, kurang ngerti.
Hukum, siapa yang ngasih nasihat? Itu pertanyaan penting. Ini karena bahaya buat Jokowi.
Jokowi dianggap nggak konsisten.
Bagaimana mungkin Jokowi bisa bilang ini urusan daerah?
Padahal sebelumnya dia memerintahkan KSP.
Kalau Mas Indra.
Anda merintahkan KSP ya?
Kalau Mas Indra lihat ini dua SK.
SKSP dan SKKLHK.
Dua-duanya perintah Pak Jokowi untuk ngurus ini.
Dua SKN bisa anda tunjukkan.
Ini SKKSP.
Ini perintah atasnya perintah Pak Jokowi.
Ini pembentukan tim quality assurance KLHS.
Saat itu artinya mengatakan memang ini sudah menjadi bagian dari wewenang dia.
Pak Jokowi sudah terlibat langsung di sini.
Dia sudah memberikan perintah.
Orang kalau punya wibawa, ketika sudah perintah harus menjaga dong wibawanya.
Apalagi ini soal daerah.
Yang kedua, ini jadi lucu.
Kalau kemudian urusan daerah semua diselesaikan daerah.
nah kalau yang bermasalah kepala daerah
Warga menganggap kepala daerah bermasalah.
Ngadu ke Pak Jokowi.
Kalau dilepas dengan kepala daerahnya ya jadi nggak selesai-selesai urusan.
Bu Gunarti, sudah tersambung lagi ya Bu Gunarti.
Jadi Bu Gunarti, tadi nama Anda sebenarnya sering disebut tadi sama Pak Ganjar.
Sebenarnya Anda sering datang juga.
Bahkan satu hari sebelum penandatanganan izin itu.
Artinya komunikasi dengan Anda sebenarnya lancar-lancar saja.
Sebenarnya bagaimana sih Bu Gunarti?
Mungkin kita buka-bukaan saja.
Apa ya waktu itu ketika Anda bertemu Pak Ganjar itu?
Gini, Mas.
anda sudah setuju atau belum
Saya itu memang tanggal 15 itu datang ke rumah Pak Ganjar.
Tapi itu kan saya bukan apa ya?
Kami diterima memang ya Pak Ganjar ada.
Pak Ganjar tidak bisa membedakan antara ini silaturahmi atau ini membawa berembuk tentang bareng-bareng.
Kalau memang untuk bareng-bareng harusnya ya.
Kita bareng-bareng lah.
Yang Pak Ganjar selalu apa ya?
Nggak bisa membedakan.
Dan walaupun ketemu satu orang dan satu orangnya lagi, itu sudah dianggap mewakili.
Nah, tidak bisa begitu.
Nah, waktu Anda datang itu apa yang di ini? Yang
Yang agenda yang Anda bawa apa sebenarnya?
Dan hasilnya apa?
Ya, saya waktu itu datang, itu tiga orang ibu-ibu.
Kami tidak ada laki-laki.
Kami tidak mau diantar laki-laki.
Pak Ganjar.
Bahwa Pak Ganjar harus hati-hati.
Di dalam mimpi ditemui ibundanya.
Di dalam mimpi ditemui ibundanya.
Padahal ibundanya itu sudah meninggal.
Dan ibunya bilang kalau Pak Ganjar itu disuruh sumeleh.
Kalau uang itu bisa di manusia.
Tapi kalau gunung nggak bisa dibikin.
Aku nggak tahu itu firasat apa.
Tapi itu yang dikatakan ibundanya.
Ibunya kan sudah meninggal.
Nah.
Pak, aku nggak pengen Bapak itu terjadi apa-apa.
Saya menganggap Bapak itu saudara.
Jadi sebelumnya kami mengingatkan supaya Bapak
Lebih berhati-hati dalam mengambil keputusan.
Karena ini menyangkut orang banyak.
Itu yang saya bawa waktu itu.
Pak Ganjar bisa menanggapi, Pak Ganjar?
Terkait jawaban soal pertemuan itu?
Kalau kita mau ngundang orang.
Itu kan tidak bisa membedakan.
Mana silaturahmi, dengan mana berembuk.
Kalau saya mengundang
Itu sebenarnya yang harus saya undang.
Apakah itu bisa direpresentasikan dengan JMPPK itu?
Kira-kira bisa nggak direpresentasikan dengan JMPMPK?
Boleh dijawab dulu nggak? Biasa.
Lanjutkan nanti. Ya, Bu Gunarti.
Ya, silakan dijawab, Bu.
Saya minta sama Pak Ganjar.
Saya bersalaman, Pak.
Saya datang ke sini.
Cabut izin lingkungan dan tutup pabriknya.
Itu kami masih berjabat tangan.
Dan tidak saya lepaskan.
Sebelum dia menjawab.
Dan Pak Ganjar coba ditanyakan.
Pak Ganjar menjawab.
Itu disaksikan sama Bu Sukina.
Dan Mbak Pur.
Pak Ganjar, silakan.
Kalau saya harus memanggil orang.
Yang saya harus panggil siapa dari bidang
Banyak orang yang.
Kan tadi dibilang.
Kami mau berembuk.
Tidak bisa membedakan mana yang silaturahmi.
Dan mana yang kemudian berembuk mewakili banyak orang.
Banyak orang.
Apakah itu bisa diwakili di MPPK?
Undang di NTT.
Akhirnya walk out itu.
Yang juga tadi disampaikan oleh Mas siapa tadi.
Yang pengamat yang membantu.
Itu para pakar yang mau.
Yang menilai sudah lama.
Yang Anda sampaikan.
Antara ajuan adendum yang disampaikan oleh
PT Semen dengan BLH itu.
Kita diminta untuk teken.
Saya tunda dulu.
oh tidak langsung
Yang akhirnya walk out itu.
Yang perlu dihadirkan.
Itu saya tunda lama, Mas.
Anda kalau mau juga saya kasih datanya.
Nggak ada yang saya tutup-tutupi.
Sebenarnya saya membuka dialog ini.
Ini background saja untuk menceritakan.
Apa yang ada.
Tapi hari ini kalau kemudian.
Menerjemahkan apa yang disampaikan.
Kemudian Mas Teten juga sudah menghubungi saya.
Itu tinggal saya panggil aja semennya.
Bicara sama Bu Menteri BUMN.
Ambil aja inisiatif dari Semen Indonesia.
Bahwa ya kami akan menunggu.
Kalau kemudian ini dikatakan.
Ganjar, saya tunggu KLHS itu.
Dan nanti tak surati.
Tunggu dulu semua.
Dengan KLHS ada.
Silahkan nanti kalau mau berembuk.
Fasilitasi mau berembuk.
Kita nantikan itu bersama kalau begitu ya.
Ada dua dimensi yang mau saya jelaskan.
Itu dimensi historis yang selama ini ada.
Seringkali salah kemudian dibicarakan di publik.
Yang kedua, dimensi ke depan bagaimana kita menyelesaikan.
Saya siap untuk menyelesaikan itu.
Perintah presiden kok gitu ya.
Tapi saya mau ingatkan saja.
Saya mengingatkan.
Baik di MPPK.
Apa namanya, teman-teman yang mendampingi.
Dalam daftar kami.
Sejak tahun 90-an.
Sampai hari ini sudah ada 56.
Di Lembang itu.
Di tempat Mbak Gunarti tinggal.
Ini teman-teman kan.
Dan nanti kita akan bicara lagi.
Putusan pengadilan.
Kita akan bicara masalah ekonomi. Menghabiskan waktu.
Ataukah kita nanti akan bicara aspek lingkungan?
Dulu kan pertamanya aspek lingkungan nih.
Kemudian bicara aspek ekonomi.
Kemudian bicara aspek sosial.
Kemarin saya juga berbicara di TV yang lain.
Ini pembahasannya memang tidak cukup dibahas di waktu sekarang ini.
Pak Ganjar, saya harus stop terlebih dahulu.
Pak Ganjar, kita tahu bahwa pembahasan ini memang tidak cukup untuk sebuah diskusi.
Memang waktu tidak memungkinkan kita untuk membahas lebih lanjut.
Tapi kita akan menunggu.
Bagaimana pembahasan lebih lengkap Pak Ganjar sebagai Gubernur Jawa Tengah?
Bertemu dengan Ibu Gunarti.
Mungkin Mas Isnur dari YLBHI.
Juga akan ada di sana.
Beserta dengan perwakilan pemerintah pusat.
Tapi kita mohon maaf sekali waktu sangat membatasi program kami hari ini.
Kita sangat menghargai kesediaan Pak Ganjar tadi.
Kesetiaan Bu Gunarti.
Dan juga kesediaan Mas Isnur bergabung bersama kami.
Selamat malam semuanya telah berbagi dalam program kami hari ini.